Aku udah rapih. Aku ikut ya.
Pak, please, Pak, aku mau minta maaf sama Mbak Andin, cuma sebentar aja kok.
Pak, aku cuma minta maaf sama Mbak Andin, masa nggak boleh sih?
Elsa. Lo pikir lo lebih pintar daripada gue?
Sama sekali enggak.
Sekarang lo gak berkutik sama gue.
Kok kamu udah pulang?
Kok cepet banget ketemu gak sama Rena?
Kamu ke sana nggak tadi?
Iya, ke sana tadi.
Udah nganterin kambingnya, udah ketemu.
Juga dengan Rena.
Walaupun cuma sebentar tapi ya.
Aku tadi cuman berharap kalau seandainya pas ketemu ada kata papa yang terucap dari mulut Rena.
Tapi Rena masih manggilnya om baik.
Udah kamu sabar dulu ya.
Kamu kasih waktu dong buat Rena.
Dia kan masih kecil.
Yang penting udah ketemu.
Ya mungkin lebih baik kita banyak berdoa aja.
Mudah-mudahan dia bisa terima kamu sebagai papanya.
Ya udah, Ma, aku ke kamar bentar ya.
Kamu gak mau makan dulu?
Tadi udah, Ma.
Mama kalau belum makan dulu.
Aku kamar bentar ya.
Tenang aja ya.
Sebelum jadi security gue lama.
Oh, dagang sate.
Asapnya jangan ke sini, Boim.
Ini alami, Bu.
Aman, Mbak Mirna, udah Mbak Mirna sama Askara aja.
Nih Kiki aja udah bagiannya.
Im, gue mau bantuin Ayang Kiki.
Bisakah aku membantumu?
gak ada sih sebenernya
Tapi yaudahlah, bawa ini aja langsung dibakar.
Indah.
Mah, aku telepon papa dulu kali ya.
Aku belum ucapin dia selamat.
ya udah lah tak
Oh, yaudah oke.
Kalau bisa undang ke sini aja.
Supaya lebih rame.
Oke, sebentar ya.
Boim, Asep jangan ke sini.
Ini bawa situ deh.
Selamat Hari Raya Idul Adha ya, Pak.
Selamat Lebaran Idul Adha juga buat kamu dan semuanya di sana.
Maaf loh, Pak, aku baru bisa ngabarin Papa.
Sekarang papa di mana?
Papa baru aja selesai dari masjid, Nak.
Papa bantu pemotongan hewan kurban tadi.
Ini udah mau pulang kok.
Papa malam ada acara?
Main ke rumah yuk.
Nggak ada sih, Nak.
Tadi pagi setelah pulang dari sholat Id.
Di rumah papa ada musibah, nak.
Musibah apa, Pa?
Ada yang lempar botol isinya bensin sama api.
Ke arah dapur.
Ya Allah, terus terus terus gimana?
Sempat ada kebakaran sedikit, tapi.
Papa udah lapor polisi kok.
Polisi juga udah cepet banget datangnya tadi.
Mereka langsung lihat TKP.
Aku rasa nih pasti ulahnya Ricky sih, Pa.
Memang kepikiran ke arah sana.
Antara Ricky ya atau orang iseng, tapi.
Papa memang mikirnya Ricky sini.
Dia udah gini aja, rumah papa sekarang dijaga ya.
Gak usah, nak.
Papa udah telepon polisi karena.
Insya Allah aman kok.
Pa, aku takut papa sama mama kenapa-napa.
Justru yang harusnya perlindungan ekstra itu kamu.
Karena memang Ricky kan mengincar kamu.

Yaudah kalau gitu aku ke sana ya.
Gak usah, nak.
Biar papa sama mama ke rumah kamu deh.
Ya. Udah, kamu di sana aja.
Gak usah ke rumah papa.
Tapi papa kabarin aku kalau ada apa-apa.
Ya udah, ini papa sekarang mau jalan pulang lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa, Andin? Musibah apa?
Tadi mama dengar musibah, musibah apa?
Ya tadi papa bilang sama aku kalau rumahnya tuh habis diteror.
Ada orang yang lempar sesuatu ke dalam rumahnya.
Tapi aku rasa ini Ricky deh, soalnya Ricky masih berkeliaran di luar sana.
Dia pasti meneror orang-orang yang ada masalah sama dia.
Ricky yang kemarin kita bahas itu.
Dia berulah lagi.
Ya makanya sekarang aku takut banget.
Aku takut mama sama papa kenapa-napa ini.
Ajak aja ke sini, suruh stay di rumah kita.
Kamu diancam sama Ricky, Sa?
Kenapa nggak lapor polisi?
Kok mama bisa tahu, Ma?
Jadi mama dengar semuanya.
Kenapa sih nggak lapor polisi aja, Sa?
Kamu tuh udah diancam sama Ricky.
Kalau kayak gitu, Ma, itu bisa membahayakan kita semua.
Membahayakan buat siapa?
aku pengen sampai sama papa
Tahu.
Ricky akan semakin nekat.
Ma, please Ma, jangan cerita ke papa.
Ini jangan bilang kalian ada yang disembunyikan lagi dari papa.
Kadang-kadang aku berpikir.
Sering punya ekspektasi yang tinggi.
Tapi kalau itu nggak terjadi, rasanya kecewa banget.
Tapi memang ada benarnya.
Rena juga masih anak anak.
Dia juga butuh waktu.
Nggak boleh hanya dipaksakan seperti itu.
Alhamdulillah, iya, terima kasih banyak. Selamat Lebaran juga, Pak.
Kebetulan banget Bapak telepon, saya mau tanya.
Progres dari gugatan cerai saya seperti apa ya?
Apa ada informasi?
Yang bisa saya dapat.
Elsa masih menolak.
Oke kalau gitu.
Tapi nanti terus kabarin saya ya.
Usahakan sampai Elsa harus tanda tangan.
Saya tunggu perkembangannya.
Iya, sama-sama sekali lagi ya.
Perasaan di sini tadi.
Apa di kamar ya?
Lemari kebuka lagi.
healing pc pesan sebelas simple
kau bisa dari mama ya
Ya.
Aku nikah sama.
Kok ada yang jawab?
Ini kalian nggak bisa jawab.
Atau nggak mau jawab?
Ini kalau begini, aku semakin yakin, mah.
Ada yang kalian sembunyikan dari papa?
Gak ada, Pa.
Kalau ada sesuatu pasti aku akan ngomong sama kamu.
Ada yang kamu sembunyikan dari papa?
Mama cuma inget ancamannya Ricky, Pa.
Kalau sampai polisi tahu.
Nyawa kita semua terancam.
Makanya lebih baik papa nggak usah tahu ya.
Sa? Enggak ada apa-apa kok, Pak.
Moga-moga nggak ada apa-apa ya.
Kamu tahu kan?
Kamu masih dilarang sama Andin.
Dan Bu Rosa.
Jadi lebih baik kamu gak usah ikut ya.
Biar situasinya tenang.
Tapi ini kan Lebaran, Pak.
Aku banyak salah.
Karena suasana Lebaran.
Mama cuma mau biar suasananya juga tenang, damai.
Mama gak mau nanti akan ada keributan atau ada masalah baru lagi.
Please dong, Pak, aku ikut aja ya. Nggak apa-apa ya, Ma. Aku minta maaf dulu ya.

Satenya udah kelar.
Kalian udah kenyang kan makan satenya tadi?
Ibu jangan lupa cek kolesterol.
Kiki, saya nggak punya kolesterol.
Rena gimana? Banyak makan satenya?
Aku gak suka, Oma, aku sukanya kebab.
Kebab nanti kita pesan online aja ya.
Sekarang udah berhubung bau asyap nih, kita mandi yuk.
Ayo, ini bayi juga baunya udah bau asap.
Oma.
Udah sama mandi mandi.
Mandi dulu.
Askara.
Terus gimana, Sal? Tadi tante perhatiin kamu kayak agak sedikit bothered gitu.
Oh, enggak Tante, aku cuma mikirin soal Ricky aja. Kalau emang si Ricky itu masih di luar sana, masih
Berkeliaran, ya jadi agak mengkhawatirkan sih. Ya, bukan mengkhawatirkan lagi, tapi bahaya ini. Ya. Ya, makanya kita.
Sudah meningkatkan penjagaan. Saya di depan tuh rame banget kan yang jaga. Hopefully it works sih.
Semoga ya. Ya, pokoknya mulai sekarang kita udah bukan di level hati-hati lagi sih, tapi harus.
Ekstra waspada sih. Iya, benar-benar. Ya mungkin aku harus memperketat lagi sih penjagaan.
Pokoknya nanti aku ngomong deh sama Riza. Ya udah, aku mau mandi dulu ya. Mama juga deh. Kalau gitu.
Sekalian deh, Tante, Andin, aku pamit pulang ya. Udah dari pagi juga. Gitu ya.
Kamu nggak tahu ya, maksudnya daripada kamu buru buru pulang, kamu nggak mau santai dulu di sini.
It's quite hectic kan dari pagi, motong kurban segala macem. I don't know, just istirahat sebentar lah di sini.
Terus makan malam juga sekalian ya. Do you mind? Gak apa-apa, Mama? Aku gak masalah. Terserah aja.
Oke, aku di sini dulu deh. Iya, nanti kamu bisa beres-beres atau apa. Ntar kalau misalnya ada apa-apa, let me know ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa udah jalan ke sini.
Belum, Din. Ini.
Papa masih di rumah.
Masih sama mama dan.
Papa rasa ini jadi momen yang bagus.
Sebetulnya buat semuanya.
Gue bisa deketin Rena kalau masuk ke sana.
Tapi lebih baik mama sama papa aja yang datang ke sini.
Papa gak usah bawa Elsa.
Karena bukan aku aja, Pai.
Dan mama kan yang udah membuat peraturan.
Jadi aku tidak mau melanggar.
Karena rumah ini juga rumah mama.
Kalau gitu kami siap-siap berangkat ke sana.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Aku juga siap-siap ya, Pak.
Andin belum bisa.
Membuka pintu rumahnya untuk kamu.
Karena kita harus juga menghormati Bu Rosa.
Kayaknya belum bisa terima kamu.
Kamu di rumah aja ya.
Tante tuh lupa sekali.
Kamu belum ganti baju, nggak bawa baju.
Kirim supir ke apartemen kamu ambil.
Gak usah, Tante.
Bentar ya, Tante.
Mama tahu betul.
Kalau kamu sudah bengong.
Terus menarik nafas panjang.
Pasti ada yang mengganggu pikiran kamu.
Tadi papa bilang kalau papa memang mau datang ke sini.
Masalahnya aku tolak untuk Elsa datang ke sini kan.
Cuma aku jadi merasa bersalah aja sih, Ma.
Tapi kalau aku ngebiarin.
Nanti dia bisa seenaknya dia sendiri.
Terus papa bilang, tapi kan ini momen Lebaran.
Aduh, aku jadi bingung sih makanya.
Ya, memang mama yang tidak mengizinkan Elsa untuk datang lagi ke Pondok Pelita.
Ya itu dia.
Mama tuh selalu takut kalau Elsa ada di dekat kamu.
Pasti dia akan mengacaukan suasana.
Mama gak mau itu terjadi.
Karena ini adalah hari bagus, hari baik, hari Idul Adha.
Ayah kamu meminta.
Juga seperti amat sangat kepikiran.
Dia nggak macem macem di sini.
Mama melakukan ini untuk kamu dan juga Pak Surya dan Bu Sarah.
Tapi jangan suruh mama untuk bermanis-manis ya ke Elsa.
Bu Michi, saya udah kenyang banget.
Soalnya makanannya enak-enak semua.
Kalau saya boleh meminta.
Soalnya kan Tante Mayang sama Randy pasti kan agak kesepian karena kan kita di Beijing mainnya.
Tante Mayang ini masakannya nggak pernah salah, selalu enak.
Jadi kalau ke sini harus cobain semua masakan yang lainnya, itu enak-enak semua.
Ya kalau soal makanan itu udah pasti enak.
Tante Mayang tuh pokoknya jago banget kalau masak.
Gak, masakan tante sih gini-gini aja, masakan rumahan.
Kalau memang tante gak keberatan.
Nanti saya coba cicipin lagi dan datang-datang mampir ke rumah tante ya.
Boleh, boleh Mbak Yolanda, sering-sering main ke sini.
Nyicipin masakannya tante, yuk.
Masakan Emma enak.
Maaf semuanya udah malam, kalau begitu saya permisi ya. Saya pamit pulang.
Jadi kok buru-buru banget?
Iya, soalnya nggak enak, udah malam.
Iya sih udah jam segini. Ren, antar.
Oh, udah nggak perlu. Nggak apa-apa, nggak, nanti saya pesen taksi online aja.
Saran saya mendingan Randy yang antar aja karena kan taksi online juga pasti ada resiko di jalan.
Kalau Randy kan udah pasti aman sampai di tempat tujuan, ya.
Ya, biar gue antar aja.
Makasih Ren kalau gitu ya.
Ren, jangan ngebut-ngebut ya, Ren.
Sekali lagi makasih banyak untuk jamuan makannya.
Kalau gitu saya permisi semuanya. Assalamualaikum.
Dadah, Naila. Dadah, Mbak Yolanda.
Yolanda itu ya, pas kita ngelihat di rumah sakit itu kayaknya kaku banget orangnya.
Agak dingin, tapi ternyata kan asik juga. Terus.
Pas sama Naila juga kan cepet banget akrabnya buat main.
Iya, tadi aku juga sempat bilang sih sama Tante Mayang ya kita ngobrol di dapur.
Tante Yolanda orangnya baik ya. Ngajak Naila main juga ya.
Ya memang Mbak Yolanda itu anaknya baik juga.
Tapi biar waktu yang menjawab aja.
Ada apa sih?
Ini berkas-berkas dokumen pernikahan aku yang aku butuhkan untuk menceraikan Elsa.
Kenapa harus bohong, Ma? Kenapa harus bohong?
Sebenarnya mama melakukan ini karena mama nggak mau kalau kalian bercerai, No.
Mama tahu persis kan?
Aku gak bisa hidup lagi dengan Elsa.
Ya, tapi no, maksud mama.
Perceraian itu kan bukan hal yang baik, Noh.
No, bukannya Mama mendukung perbuatan Elsa ke kamu.
Mama juga gak setuju kok sama apa yang dia lakukan ke kamu.
Tapi setelah papa meninggal.
Mama sadar kalau selama ini papa sangat berperan di hidup mama.
Papa tuh selalu ngebimbing mama.
Kamu sebagai kepala rumah tangga.
Kamu harusnya bisa lebih membimbing Elsa, no.
Lebih kasih dia banyak pandangan.
Ya mungkin kamu nggak tahu selama ini mama sama papa juga sering ribut kok.
Tapi papa nggak pernah ngambil jalan pintas untuk bercerai, berpisah.
Dengan semua yang sudah Elsa lakukan ke aku, Ma.
Mama masih mau membandingkan diri Mama dengan Elsa, Ma.
Mama tahu persis.
Semua kebohongan yang Elsa lakukan.
Sejak aku menikah dengan Andin.
Aku menikah dengan dia.
Semua kebohongan.
Sekarang ini Mama juga merasa Mama tuh juga banyak salah loh.
Aku mau bawa berkas-berkas ini untuk diurus gugatan cerai aku.
Sekali lagi, tolong Mama jangan sentuh dokumen ini.
No, jangan, no, no.
Aku udah rapi.
Aku mau minta maaf sama Mbak Andin, cuma sebentar aja kok.
Kan tadi papa udah bilang.
Gak usah ikut.
Aku cuma minta maaf sama Mbak Andin.
Masa nggak boleh sih?
Suasana di sana juga nggak enak.
Aku janji aku gak bikin masalah.
Kamu yakin kamu nggak macem-macem kan nanti di sana?
Kenapa sih aku kayak anak kecil gini dinasihatin?
Eh, Mama juga gak mau ya nanti kamu.
Bisik-bisik sesuatu ke Rena.
Atau ngelakuin yang aneh-aneh, mama gak mau.
Kalau perlu, kamu jaga jarak lah sama Rena.
Padahal harusnya Mbak Andin juga paham.
Dan ngerasain ketidakbahagiaan gue sekarang.
Kalau nggak cuma dia dan Rena yang menderita.
Gue lebih hancur.
Kamu lagi mikir apa, Sa?
Yaudah yuk jalan yuk.

Momen.
tidak ada apa apa papa
Ayo, Ma.
tidak ada apa apa papa
Aku bengong.
Ya.

Rena.

tidak ada apa apa papa
Dia.
tidak ada apa apa papa
tidak ada apa apa papa
Ya.

kenapa kok bengong
Jadi.
aku rindu sama dia

Ya.
Tahun ini tuh bener-bener beda banget.
Biasanya setiap tahun itu kita ngerayain Idul Adha bertiga.
Catherine udah gak ada.
Ya, aku ngerti perasaan kamu gimana, Gak.
Kamu yakin mau masuk ke kamar Catherine sekarang?
Ya kalau belum siap jangan dipaksain.
Aku mau masuk ke kamar Catherine. Aku mau ngeliat barang-barang dia.
Yang mungkin sedikit mengenang adik kesayangan aku.
Aku harus kuat.

Aku
Rumah ini sekarang jadi sepi.
Gak ada canda tawa kamu.
Banyak yang berubah.
Walaupun sekarang ada kehadiran Naila.
Kamu gak akan pernah tergantikan.
Karena sampai sekarang kakak cuma bisa duduk di kursi roda.
Untuk menangkap Ricky.
Bukan hanya kamu korbannya.
Akan bertanggung jawab.
Dia akan menerima akibat yang setimpal.
Atas semua perbuatannya.
Nyalahin diri kamu terus-terusan ya.
Yang terpenting sekarang kamu harus cepat pulih.
Supaya kamu bisa ngelakuin semua yang kamu pengen. Ya.
Aku tuh sekarang ngerasa benar-benar jadi orang yang paling beruntung.
Milikin kamu. Ada Naila juga sekarang.
Kalian semua alasan untuk aku jadi orang yang jauh lebih kuat.
Jauh lebih tegar untuk melewatin ini semua.
Mental aku, fisik aku, semua jauh lebih baik itu karena kalian.
Apa kabar kamu sekarang di sana?